Saya permisi ya, Bu Dokter.
Sedih lihatnya, A.
Belakangan ini teh emak ngomongnya aneh.
Dede juga nggak tahu.
Namanya teh si Kumis.
Jangan suuzon dulu atuh.
Kenapa Dede cantik?
Gak mau berangkat ke luar negeri.
Dede kan udah pernah kasih tahu sama Aa.
Dedeh mah gak mau.
Jauh dari anak-anak Dedeh.
Nanti kalau misalnya dede cantik nggak kerja di luar negeri.
Tapi kan Asobri teh tahu.
Dedeh teh gak mau ninggalin anak-anak Dedeh nanti.
Apalagi teh jauh sama mereka.

Dia tuh kasihan banget.
Kalau misalkan Dede cantik berangkat ke luar negeri.
Biar Asobri yang ngurus Maeros.
Pak, udah Pak, Debbie udah gak kuat Pak ngeliatnya.
Mendingan kita pulang aja yuk, Pak.
Debbie rasanya udah mau nangis nih, Pak.
Iya, Papa juga sedih banget lihat.
Ibu mertua lebih kejam daripada ibu kota.
Mantap. Lanjut, Ceng.
Mau ke dokter?
Iya, Pak Ustadz.
Kamu mondok di pesantren mana?
Saya teh mondok di pesantren An-Nahl.
Oh, pondok pesantren anak.
Yang di Jalan Panjunan?
Bukan, Pak Ustadz. Anjatan.
Oh, bukan yang di Jalan Panjunan.
Bukan, Pak Ustadz.
Kenapa tuh tidak yang di Jalan Pantura?
Nggak ada, Pak Ustadz.
Pondok Pesantren An-Nahar itu.
Adanya di Anjatan, cuma satu.
Oh, kalau begitu yang di Jalan Panjunan.
Sudah dipindahkan ke Jalan Anjatan.
Di situ ada teman saya.
Kiai Nurjaman.
Kiai Nurjaman yang mana ya, Pak Ustadz?
Oh, kamu teh belum kenal ya.
Belum lahir waktu itu.
Biasa dipanggil Kiai Nur.
Itu seangkatan dengan saya.
Papa nggak pakai sambal?
Kan sambalnya buat persediaan kamu besok.
Kan sambalnya masih banyak.
Buat kamu aja.
Makasih, sayang.
Ya udah kamu makan lagi ya.
Ya.
Bagaimana, Bu Dokter? Kuping cucu saya parah?
Saya rasa sih Edward itu bukan mempunyai gangguan pendengaran ya, Bu.
Hanya kurang fokus saja.
Jadi kalau ada saat orang yang sedang berbicara sama Edward.
Pikiran dia itu ada di mana-mana.
Ada di warnet pasti.
Berobat dulu ya.
Bisa disembuhkan, Bu Dokter?
Tentu saja bisa, Bu.
Obatnya mahal nggak?
Obatnya terapi saja.
Terapi itu bukan nama obat, Bu.
Tapi jenis pengobatan.
Masukkan batu kerikil.
Ke dalam saku celananya Edward.
Terus Edward disuruh menggenggam batu itu.
Selama beberapa jam.
Setiap hari ya, Bu.
Batunya mahal nggak, dokter?
Batunya ya batu keriknya boleh.
Atau kelereng juga boleh.
Gak masalah apa aja.
Saya takut kalau batunya mahal.
Bapaknya si Edward teh pelit.
Habis dihabisin buat dia sendiri, dokter.
Ada lagi, Bu Dokter?
Untuk sekarang itu aja ya, Bu.
Nanti untuk ke depannya kita lihat kemajuannya.
Terima kasih Bu Dokter.
Semuanya nggak ada yang bener.

Saya permisi ya, Bu Dokter.
Udah dibuang sama mertua kamu. Sian deh. Itu kos kamu, Ceng. Bukan, Doi, mirip aja. Itu yang murahan, punya saya mahal.
Sok tahu kamu ya, yang punya kaos siapa sih?
Saya tahu barang-barang kamu.
Kamu mah dikasih tahu.
Astagfirullahaladzim, berarti bener yang tadi.
Ya ampun, emak.
Ceng, mau ke mana, Ceng?
Saya ingin Pebri jadi orang, Doi.
Kan udah jadi orang, Kum.
Emang ada orang yang gagal jadi orang, Kum?
Sekolah tinggi, Doi.
Terus dapat tempat kerja yang bagus.
Kalau anak kamu Jennifer?
Kalau nanti besar mau jadi apa?
Jennifer pengen jadi seperti mamahnya kum.
Jennifer pengen jadi perempuan seperti mamahnya.
Saya pinginnya Jeniper jadi laki-laki seperti saya, Kum.
Makasih kamu udah heeh ya, Kum.
mamahnya kamu udah ngeleng ya kum
Dan kamu biasa manggil akum Kang.
Akum ya teh.
Sekarang manggil kampung kampung.
Doi, itu mah kemarin.
Sekarang mah kita teh sudah sama-sama sederajat.
Sudah sama-sama dapat transferan dari istri-istri kita.
Gini, Doi, gimana kalau motor kamu saya beli, terus kreditnya saya terusin?
Bagus, Doi. Kamu kan nanti bisa beli lagi kalau sudah bisa naik motor.
Kalau pendapat dari kamu mah saya setuju.
Oke lah kalau begitu.
Kum, saya sudah pesen sepatu bot ke Mang Ocat buat naik motor.
Oke ya, saya cabut dulu.